Bila Nasir ingin mendapatkan rata-rata nilai sebesar 84.
Maka berapakah nilai yang harus diperoleh untuk pelajaran bahasa Inggris?
Ini dibagi dulu 1, 2, 3, 4 ditambah 84.
Hasilnya kamu hitung dulu jumlahnya berapa.
Habis itu dibagi 5.
Pengen Kiki makan deh rasanya ini pertanyaan biar Kiki pinter.
Kamu mau ngapain?
Wah, ini loh pertanyaannya susah banget.
Kiki gak mudeng-mudeng.
Kiki makan biar Kiki agak mudeng gitu, agak pinter.
Sini sini, mau Mbak bantuin nggak?
Mbak Andin mau ajarin Kiki?
Natsir mendapat nilai 81 untuk IPA,
Dan nilai 89 untuk IPS.
Nilai 78 untuk bahasa Indonesia.
Dan 86 untuk matematika.
Bila Nasir.
Mendapatkan rata-rata nilai sebesar 84.
Maka berapakah nilai yang harus diperoleh untuk pelajaran bahasa Inggris?
Ini dibagi dulu satu.

Hasilnya kamu hitung dulu jumlahnya berapa.
Habis itu dibagi 5.

Tuh kalau butuh apa-apa.
Ntar Mbak bakal bantu.
Jangan putus asa pastinya ya.
Beneran, Mbak Andin.
Kalau yang ini gimana dong caranya?
Ini caranya Kak.
Jumlah K 3, 4, dan 5. Dan
Elsa. Emang gempa ya?
Gue turun aja kali ya.
Serem juga di sini.
Mau ke mana tuh si Ricky?
Jangan-jangan dia mau pergi lagi.
Mas mau ke mana, Mas?
Tadi tante bilang ada gempa kan?
Saya mau keluar sebentar.
Kan harus tunggu Pak Al dateng.
Kalau Ricky pergi sekarang,
Ntar Pak Alnya ndak bisa temuin dia.
Aku harus halangin dia.
Mas, udah nggak gempa kok sekarang.
Tadi aja gempanya kerasa banget.
Tapi sekarang udah enggak kok, Mas.
Tanya aja yang lain, udah gak kerasa lagi gempanya.
Ya, saya mau ngecek aja, Tante.
Dibawakan mobil saya.
Takutnya ada apa-apa.
Tolong jangan ganggu saya, Tante.
Ma, ada apa?
Itu Ricky udah ke sana.
Takut dia nanti ketemu siapa di sana.
Ma, aku punya cara.
Kenapa lagi sih, Tante?
Ini liftnya nggak berfungsi, Mas.
Tadi kan gempa.
Jadi kalau Mas mau keluar juga mendingan lewat.
Itu aja tangga.
Gak berfungsi, Mas, betul.
Kan tadi gempa.
Ya mungkin sudah dinyalakan dari pusatnya.
Tapi belum maksimal, Mas.
Takutnya nanti kalau Mas masuk.
Terus udah gitu macet liftnya, gimana yo?
Iya juga sih.
Ya udah saya naik tangga darurat aja.
Untung Ricky percaya sama aku.
Ricky mau keluar apartemen, Pak.
Jadi Ricky turun pakai tangga darurat, Pak.
Sekitar 10 menit lagi.
Dia sudah sampai.
Lantai dasar.
Bapak tolong lebih cepat ya, Pak.
Semoga Pak Al keburu datang.
Makasih ya, Pak.
Untung cuma dari lantai 9.
Jadi nggak jauh banget ke bawah.
Makasih ya Mbak Andin udah bantuin Kiki ngerjain soal-soalnya.
Nanti Kiki mau latihan soal-soal lagi ya, Mbak ya.
Udah bisa kan ngerjainnya?
Yaudah, Mbak masuk dulu.
Jadi.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
aku
Aduh, daun-daunnya kenapa pada berserakan kayak gini ya?
Jadi kotor halamannya.
Rajin banget Mbak Mirna udah nyapu-nyapu jam segini.
Gak ada Mirna.
Aduh, Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin, udah jangan nyapu-nyapu, Mbak Andin. Aduh, nanti kalau ketahuan sama Mas Al.
Kiki bisa diajar loh ini Mbak Andin.
Gak apa-apa, apa sih?
Mbak, jangan.
Ini pekerjaan ringan, gak berat sama sekali. Aku juga ngeliat ini berantakan banget, jadi makanya aku sapu.
Udah sini, kamu belajar aja dulu.
Mbak, Mbak, Mbak, jangan. Ini berat, Mbak. Jangan dong. Nanti biar Kiki aja ya, please ya. Nanti kalau ketahuan masa lo, Mbak, Kiki diomelin.
Ya udah, ya udah. Aku masuk dulu deh.
Ya udah kamu belajar lagi ya.
Nanti kalau udah ada waktu tolong dibersihin.
Hati-hati nanti kepleset ya jalannya.
Hei, untung aja nggak jadi nyapu.
Coba kalau tadi Mbak Andin nyapu.
Kayak gini, terus ketawa sama CCTV, terus Mas Al lihat.
THR 10 kali lipat ditarik.
Nasib nyawa terancam.
Wah, gak bagus ini buat masa depan kalau kayak gini nih. Aduh.
Oh iya, kok kotor ya?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kita tumplekin di sini.
Cus gitu loh.
Wangi ya? Enak banget ya. Iya dong. Ah.
Ini aku cuciin ya.
Wih, taruh, taruh, taruh, taruh, taruh, taruh, taruh, taruh.
Lu diem diem aja ya.
Mendingan lo makan kue sama Rena di depan, oke?
Gimana kalau gemoy ajak mama makan kuenya di depan?
Nih, Ncus potongin.
Terus sekolahnya wangi.
Dikit apa banyak?
Nanti ini buat Rena.
Buat dede bayinya.
terima kasih udah nonton
terima kasih sudah menonton video ini